Bagus kalau pada tahu. Rohim. Lo parkirnya di mana?
Di tempat yang Encang suruh, Cang.
Mestinya di situ aman.
Nggak tahu, Encang.
Angkotnya udah nggak ada.
Nanti ketahuan kalau Rambo yang ngumpetin.
Terus sekarang gimana?
Gini aja, Ncang.
Gua yang terlibat.
Sekarang lo telepon semua sopir.
Cari angkot gue sampai ketemu.
Oh, hukum karmanya, Kang.
Ane kasih tahu sama ente berdua.
Kalau kita berbuat baik, baiknya itu bakal balik ke diri kita.
Tapi kalau kita berbuat jahat, yang bakal balik ke diri kita apa?
mak ngerti sudah cukup
ya sudah cukup
masih ada lagi tak
Intinya kan itu tadi.
Mak ngerti kan ya?
Juragan Bos.
Ane loudspeaker ya.
Sekarang lu cari angkot juragan bos.
Gimana aneh nyarinya? Aneh nggak punya kendaraan.
Lo mau panjang atau pendek?
Juragan Bos, kamu harus agak sedih, agak sedih.
Panjang, juragan bos.
Semua anak-anak cari angkot gua sampai ketemu.
Tapi juragan bos.
Anak-anak lagi pada daring semua.
Kalau misalnya nggak narik,
Gimana buat bayar setoran ke juragan bos?
Hari ini lo semua bebas setoran.
Pokoknya cari angkot gua sampai ketemu.
Iya, juragan bos.
Kirain ceret.
Tapi juragan bos, anak-anak kan butuh uang bensin.
Kalau buat nyari angkotnya juragan bos.
Yeah, ntar gue kasih.
Juragan Bos coba deh ke dapur dulu.
Ngapain gua ke dapur?
Hilang uang dapur.
Bukan, bukan, bukan itu maksudnya, juragan bos.
Maksudnya? Anak-anak kan pada butuh uang dapur.
Kalau misalnya ntar dia pulang kagak bawa duit.
Bininya pasti pada marah, Juragan Bos.
Lu mau meres gua?
Enggak, juragan bos, enggak.
Kalau angkot gua ketemu, gua kasih uang bensin.
Cakep tuh juragan bos.
Makasih juragan bos.
Ente keterlaluan, Tam, minta THR, Tam.
Gara-gara lo, gua diperas abis-abisan sama si Jamil.
Gue yakin di sebelahnya ada si Rustam.
Sekarang lo balik ke sana.
Siapa tahu ada yang lihat.
Kenapa indah minta THR?
Ya ente kebangetan.
Lebaran haji aja baru kemarin.
Lebaran masih jauh, Tam.
Ya kan bisa saja THR Lebaran Haji.
Mana ada THR Lebaran Haji, Tam, nggak ada.
Di Arab teh mungkin dapet, Kang.
Nah, ya udah. Ente narik angkotnya di Arab aja.
Ya kan ini mumpung kita lagi ada kesempatan, Mil.
Harus kita manfaatkan sebaik-baiknya.
Eh, WA-in anak-anak. Kasih tahu biar pada seneng.
Bukan ambo indak mau, Mil.
Tapi.
Ambo, tinggal sedikit.
Sudah tinggal kuota bonus, Mil.
Buat nonton Chef Juna di YouTube.
Aneh aja deh.
Enak kalau begini.
Ada hikmahnya, Mi.
Neng kemarin dari rumah abang.